Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan dikabarkan akan mengganti seluruh wali kota Jakarta termasuk Bupati Kepulauan Seribu.
Hal ini dikonfirmasi Anies yang menyatakan akan mengumumkan pergantian ini secepatnya.
Menurut informasi yang beredar, pelantikan akan dilakukan siang ini di Balai Kota Jakarta.
Adapun acara ini tidak tercantum dalam jadwal resmi gubernur yang dipublikasikan dalam laman web resmi pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Sejumlah nama wali kota baru turut beredar di kalangan media.
Nama Rustam Effendi muncul sebagai Wali Kota Jakarta Barat yang baru.
Rustam sebelumnya pernah mengundurkan diri dari jabatan Wali Kota Jakarta Utara di era kepemimpinan Basuki Tjahaja Purnama. Kami dimulai pelaksanaan.
Selain itu ada pula nama Bayu Megantara dan Muhammad Anwar yang dipromosikan dari jabatan wakil wali kota menjadi wali kota Jakarta Pusat dan Jakarta Timur.
Nanti pelantikan insya Allah akan dilakukan.
Tapi kita nanti akan umumkan sesudah.
Dan saya ingin garis bawahi peremajaan, kemudian promosi, rotasi dalam sebuah organisasi itu sesuatu yang normal, yang wajar ya.
Nature-nya organisasi akan selalu seperti itu.
Justru kita ingin menjalankan itu dengan baik, dengan benar.
Dan insya Allah dengan cara begitu organisasi Pemprov DKI akan bisa menjadi lebih solid dan lebih matang.